Pemerintah batal menghentikan tahap kedua suntik mati siaran TV analog atau analog switch off di Jabodetabek pada 25 Agustus 2020.
Pembatalan analog switch off dilakukan setelah data yang diterima Kementerian Komunikasi dan Informatika menunjukkan.
Alat penerima tayangan digital set top box belum terdistribusi secara rata bagi warga miskin.
Kementerian Kominfo menegaskan akhir hayat siaran TV analog atau analog switch off di Indonesia.
Jatuh pada 2 November 2022 mendatang, sesuai dengan Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2020 tentang Cipta Kerja.
Dalam peralihan ke siaran digital, masyarakat dengan perangkat televisi analog harus memiliki set-top box agar bisa menikmati siaran TV.
Alat set-top box dapat mengubah sinyal digital ke perangkat televisi analog yang masih digunakan banyak masyarakat Indonesia.
Analog switch off dilakukan.
Tahap kedua harusnya dilaksanakan 25 Agustus 2022 di kawasan Jabodetabek.
Namun, tidak semua warga telah memiliki set top box.
Salah satunya adalah Aan, warga Jakarta Selatan.
Saya setiap hari nonton TV, kalau misalkan beres-beres rumah udah rapi.
Saya suka nonton sinetron, tapi suka juga berita-berita, film gitu.
Tapi kalau misalkan TV ini mau dimatikan, ya saya minta kebijaksanaan aja untuk diberikan keringanan buat kami yang orang-orang bawah agar kita bisa lihat TV setiap hari.
Jangan sampai beli alat lagi kalau bisa.
Kalau memang untuk disuruh beli alat lagi, ya kami mohon untuk pemerintah menyediakan alat untuk kita bisa untuk nonton TV lagi.
Aan bahkan tidak tahu analog switch off di kawasan tempat tinggalnya harusnya dilakukan.
Pada 25 Agustus 2000.
Belum ada pemberitahuan dari RT.
Jadi kami juga nggak tahu kalau misalkan TV yang saya punya ini seperti TV analog ini harus nggak boleh dipakai lagi gitu.
Jadi kami nggak tahu.
Menurut data terbaru Kominfo, ada 6,7 juta keluarga miskin yang mendapatkan subsidi set-top box.
Pemerintah akan bekerja sama dengan lembaga penyiaran swasta atau LPS.
Untuk membagikan set-top box.

Dua juta set top box akan dibagikan oleh LPS.
Dan 2,5 juta set-top box akan dibagikan oleh pemerintah.
Hingga 18 Agustus 2022, LPS telah membagikan sekitar 210 ribu set-top box.
Dan pemerintah telah membagikan sekitar 300 ribu set-top box.
Sedangkan pembagian set-top box bagi warga miskin di kawasan Jabodetabek.
Belum memenuhi target 470 ribu.
Sehingga proses analog switch off tahap kedua tidak jadi dilakukan pada 25 Agustus 2020.
Nah, kalau dulu kita kenal tahapan ASO ya.
Tahapan 2 25 Agustus.
Kemudian tahapan terakhir 2 November.
Nah, karena mereview dari hasil lapangan,
Kita gunakan istilahnya sekarang.
Jadi ASO-nya tidak ada tanggalnya.
Tapi kita matikan ketika sudah siap.
Jadi seperti itu.
Kayak Jabodetabek nih.
Yang harusnya 25 Agustus.
Tapi kita cek.
Distribusi set-top box yang 470.000 itu belum tersebar merata.
Nah, nanti setelah siap semua,
Kita akan umumkan bahwa Jabodetabek atau lokasi-lokasi lain.
Hingga Agustus 2022, analog switch off telah diterapkan di 16 wilayah di Indonesia.
Dalam waktu dekat.
Kominfo akan menggencarkan pembagian set-top box.
Agar analog switch off dapat diterapkan sebelum batas waktu 2 November 2020.
Karmel Mursalim, Arif Yunan, Jakarta.